Masa yang tergabung dalam Kesatuan Niaga Seluler Indonesia atau KNCI pada Senin siang melakukan unjuk rasa ke gedung DPRD Jawa Barat.
Mereka menuntut pencabutan aturan pembatasan penggunaan kartu seluler yang dikeluarkan oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika karena dianggap memangkas keuntungan.
Dengan berjalan kaki, ribuan pengusaha yang tergabung dalam Kesatuan Niaga Seluler Indonesia, KNCI, Senin siang mendatangi gedung DPRD Jabar.
Mereka menuntut agar pemerintah mencabut kebijakan Menkominfo terkait satu NIK tiga nomor yang dianggap bisa mematikan usaha mereka.
Padahal saat ini ada sekitar 5 juta orang dan sekitar 800 ribu outlet yang mengais rejeki dari berjualan kartu perdana. Sekitar 20 ribunya berasal dari Jawa Barat.
Kita ke sini adalah menuntut karena periuk nasi kita diganggu, ditindas, dan dibohong-bohongi oleh pemerintah.
Dulu Kominfo lewat Dirjen.
PPI keputusannya adalah mengabulkan keinginan outlet, tetapi kita sudah menunggu 5 bulan, realisasinya tidak ada. Artinya outlet sudah dibohongi, sudah puncaknya marah.
Mereka menilai peraturan Kominfo tersebut membuat usaha mereka mengalami kerugian sampai 70%.
Oleh karenanya mereka bertekad akan terus menggelar aksi serupa hingga tuntutan mereka dipenuhi.
Apabila tuntutan tersebut tidak ditanggapi serius oleh pihak Kominfo, KNCI akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Agung.
Ruli Rohimat, Bandung.
Ya, ratusan pengusaha outlet kartu perdana seluler di Kota Probolinggo, Jawa Timur juga menggelar unjuk rasa menolak kebijakan Kementerian Komunikasi Informatika.
Satu nomor identitas hanya bisa memiliki 3 kartu provider saja. Para pedagang merasa rugi hingga lebih dari 50%.
Ratusan pemilik outlet kartu perdana seluler mendatangi kantor DPRD Kota Probolinggo, Jawa Timur pada Senin siang.
Mereka melakukan orasi di depan kantor DPRD, tepatnya di tengah Jalan Raya Suroyo.
Mereka meminta pemerintah membatalkan peraturan yang membatasi satu nomor induk kependudukan hanya bisa digunakan untuk 3 SIM card.
Menurut pedagang kartu perdana seluler, aturan satu NIK untuk tiga kartu provider tersebut membuat pendapatan mereka turun hingga lebih dari
mereka meminta pemerintah membatasi satu nik untuk tiga kartu provider tersebut
Dengan itu menurunkan pendapat omset di.
Kita tidak menolak registrasi sesuai KK dan KTP, tapi menolak pembatasan satu KTP tiga kartu.
Untuk pembelian perdana menurun enggak dengan
Menurun drastis. Apa ya omsetnya? Iya, omsetnya. Omsetnya itu satu bulan bisa sampai 300 juta.
Kalau sekarang ini?
Sekarang ini turunnya sangat jauh.
Sejumlah perwakilan pemilik outlet ini lantas memasuki kantor DPRD Kota Probolinggo untuk menyampaikan aspirasinya kepada anggota DPRD.
Namun, mereka hanya ditemui salah seorang petugas sekretariat dewan setempat.
Seluruh anggota dewan tengah melakukan kunjungan kerja dalam rangka Banmus Raperda.